Rangkaian ibadah Idul Fitri seperti bertakbir serta menunaikan zakat dan sholat Idul Fitri dapat dilakukan secara berjamaah di rumah ibadah atau lapangan.
Hal ini berdasarkan Fatwa MUI nomor 28 tahun 2020.
Namun MUI mengimbau masyarakat agar menaati protokol pencegahan penyebaran COVID-19.
Menjaga jarak dalam shaf 1-2 meter, mengenakan masker, membawa sajadah dan memeriksa suhu tubuh jamaah.
Menjadi syarat digelarnya ibadah sholat Idul Fitri secara berjamaah di Jawa Timur.
Majelis Ulama Indonesia Wilayah Jawa Timur menegaskan ibadah sholat Idul Fitri dan takbir merupakan bagian dari syiar Islam.
Serta wujud syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Meski demikian, penyelenggara ibadah di Jawa Timur wajib memperhatikan protokol pencegahan penyebaran COVID-19.
Kepada seluruh umat Islam di Jawa Timur untuk nanti bisa melaksanakan takbir.
Bisa melaksanakan sholat Idul Fitri dan menyelesaikan ibadah zakat fitrahnya.
Khususnya untuk takbir dan Idul Fitri, ini adalah bagian dari syiar Islam dan merupakan wujud syukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Sesuai dengan firman-Nya.
Walitukmilul iddata walitukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun.
Terus berkaitan dengan penyelenggaraannya, sedapat mungkin memang bisa dilaksanakan.
Di masjid, musola, atau di lapangan.
Dengan catatan harus tetap disiplin menegakkan protokol pencegahan COVID-19.
Sekretaris Daerah Provinsi Jawa Timur Heru Cahyono mengatakan,
Penyelenggaraan sholat Idul Fitri di semua masjid di Jawa Timur dapat merujuk pada Masjid Al-Akbar Surabaya.
Jadi mulai masuk sudah dipisah.
Masuk antrinya juga sudah diarahkan.
Setelah itu jaraknya 1 sampai 2 meter.
Sandal tidak boleh tinggal di luar, harus dibawa masuk.
Karena proses pengambilan sandal pada saat sholat, selesai sholat itulah yang mulai berjubel.
Jadi sandal kita siapkan kreseknya di Masjid Al-Akbar.
Sandalnya dibawa masuk, pulangnya juga diarahkan, Mas, ada pembatasnya.
Langsung pulang. Terus khutbahnya juga tidak boleh terlalu panjang.
Jadi itulah yang harus dilakukan. Surat ini kepada, nah ini kami tandai.
Soft-softnya kita tandai jaraknya 1 sampai 2 meter.
Selain itu, Heru berharap khotib menyampaikan khotbah yang tidak terlalu panjang.
Ia pun menghimbau masyarakat agar mandi setelah menjalankan sholat Idul Fitri.
Dan tidak bersalaman dengan jamaah lain.
Eka Rima, Aga Dipa, Surabaya, Jawa Timur.